Informasi yang satu ini sangat menarik ya. Jadi banyak hal yang dilakukan orang karena terinspirasi oleh adegan di sebuah film dan hal itu terjadi di Korea Selatan.
Ya, bukan gaya rambut, gaya berbusana, tidak. Jadi pariwisata di negara ini meningkat tajam karena banyak orang datang ke negara itu untuk melakukan sebuah adegan dalam drama film Korea.
Adegannya adalah ini dia, ada 4.500 wisatawan yang merupakan karyawan dari sebuah perusahaan kosmetik dari Tiongkok.
Sengaja berkumpul di sebuah lapangan di Incheon, Seoul untuk makan ayam goreng crispy dan minum bir.
Nah, hal ini jadi mereka lakukan semata-mata karena ingin melakukan adegan yang sama dalam drama Korea berjudul My Love from the Star.
Dalam drama yang dimainkan oleh artis Kim So Hyun dan Jun Ji Hyun.
Dan tayang pada tahun 2014 itu digambarkan bahwa setiap kali pasangan ini ditimpa masalah, mereka selalu makan ayam goreng crispy dan minum bir.
Solusi belakangan aja, yang penting makan dulu.
Dan ternyata ini bukan hal yang aneh di Korea. Jadi banyak wisatawan datang ke negeri ginseng ini hanya untuk melakukan adegan tertentu di dalam drama Korea.
Semuanya berkat drama Korea dan musik K-pop. Luar biasa memang Korea Selatan ya.
Saya juga terinspirasi. Nanti saya kalau ada masalah sama istri saya ajak makan ayam goreng aja.
Sama nasi uduk.
Itu yang Indonesia banget.